Jadi kamu yang namanya Chris?
Maksud saya, Ibu.
Kamu tahu gak sih siapa saya?
Ibu cucunya Pak Barata kan?
Saya sering lihat ibu, Bu, tapi
Karena saya pegawai kecil di bagian pembukuan.
Jadi kalau misal ketemu.
Kadang-kadang saya juga sungkan.
To the point aja.
Kamu nyuruh nenek kamu untuk datang ke rumah saya.
Aku sudah tua.
Aku sudah kembali seperti anak kecil.
Aku sudah nggak berguna lagi.
Sudah nggak bisa ngurus kantor seperti dulu lagi.
Kalau begini terus.
Lebih baik aku mati saja.
Papa mungkin lagi kesal.
Dia kan sejak dulu sibuk ngurusin kantor.
Mungkin dia ada di rumah terus.
Itu udah hukum alam sih, Pa.
Emang yang tua itu seharusnya mundur.
Beri kesempatan buat yang muda-muda.
Mah, lagi pula udah ada Luna yang bisa ngurus perusahaan kakek. Ya dong?
Enaknya jadi Bruna.
Kakeknya kan yang punya perusahaan ini.
Enak sih enak.
Lo tau nggak?
Kerjaan kurang sedikit aja.
Udah kayak kereta api aja dia.
Untung dia cakep.
Udah jadi perawan tua dia.
Gue juga bingung.
Kenapa si Bayu suka sama dia.
Uang dan warisannya.
Lo kenapa sih?
Dari tadi kayak.
Cacing kepanasan aja.
Pagi-pagi kok ngerumpi sih.
Mau saya pecat semua.
Laporannya gimana? Udah selesai?
Iya, nanti saya antar ke ruangan Ibu.
Jadwal gue hari ini apa?
Siang ini lo ada janji sama Bayu.
Gue udah males sama dia.
Oh ya, gue lupa.
Tadi Pak Hari telepon.
Soal lahan yang akan kita bangun apartemen.
Dia nanya langkah apa yang kita harus lakuin.
Soalnya pemilik rumah itu adalah nenek dari salah satu karyawan kita.
Gue gak peduli.
Intinya siapa pun nenek moyangnya,
Dia cuma karyawan kan?
Perlakuin dia sama seperti yang lainnya.
lo selesai apa ini
Ini.
Dia rumahnya, hah?
Keluar kamu, keluar!
Gusur rumah orang.
Akhirnya ya kalian itu keluar juga ya.
Gusur-gusur rumah orang.
Ada apa, Nek?
Kurang ajar kamu.
Saya kan masih muda.
Pakai panggil nenek segala. Hah?
Kamu ini gimana sih?
Kamu itu yang punya perusahaan Elang Perkasa ya? Hah?
Mengambil rumah saya.
Itu rumah satu-satunya peninggalan almarhum suami saya.
Suami saya itu membeli rumah itu dengan surat jual beli.
Belum ada sertifikat. Hah?
Padahal cucu saya itu jadi karyawan di perusahaan kamu. Tahu nggak?
Eh, ngomong itu jangan sembarangan ya.
Perusahaan kami tidak pernah menggusur rumah orang jika bukan haknya.
Dan itu tidak akan pernah terjadi.
Bersumpah atas nama almarhum suami saya ya.
Satu waktu kamu tuh akan mendapat ganjaran, tahu?
Kamu mutusin aku lewat SMS.
Bukan masalah SMS-nya, Luna.
Karena aku udah ilfil.
Luna, bentar. Sini, aku mau ngomong sama kamu. Lepasin gak? Sekali lagi lo berani kayak gitu sama gue, cat. Eh.
Situ pergi lo.
Walaupun rumah kontrakan ini lebih jelek.
Lingkungannya di sini lebih.
Menggusur rumah orang seenaknya aja.
Udah gitu ganti rugi, Jet.
Cuma sedikit lagi.
Semua hal dalam kehidupan ini.
Kita harus yakin pasti ada hikmahnya.
Nenek ingat nggak nasihat dari kakek apa?
Kita tuh harus sabar.
Dalam menghadapi semua masalah hidup.
Sekarang sih tiap bulannya kita masih ada pemasukan.
Eh, Nek, tahu nggak?
Banyak sekali orang nih keadaannya lebih rendah daripada kita.
Gak punya rumah.
Terus udah gitu harus ngegelandang di jalanan.
Kita sih alhamdulillah.
Masih ada tempat berteduh walaupun rumahnya rumah butut.
Jadi benar kata-kata nenek itu.
Kamu sudah menggusur rumahnya?
Luna nggak ngambil rumah mereka sembarangan kok.
Luna bayar ganti ruginya ke mereka?
Ya, berhubung sertifikat rumah mereka itu tidak jelas.
Jadi Luna cuma bisa memberikan.
Ganti rugi yang sewajarnya.
Juta, cukup dong. 10.
Juta rupiah.
Tega benar kamu, Luna.
Pantas saja nenek itu marah-marah.
Cucunya juga bekerja di perusahaan kita.
Oh, jadi kakek nyalahin Luna?
Salahin aja Luna terus.
Emang kakek tuh selalu cari-cari aja kesalahan Luna.
Kakek tuh bisa gak sih berterima kasih sedikit sama Luna?
Luna tuh udah memberikan banyak sekali keuntungan buat perusahaan ini, kek.
Sekali. Lun, ini yang namanya Chris. Permisi. Jadi kamu yang namanya Chris?
saya udah berhasil
saya juga banyar
Tapi karena saya pegawai kecil di bagian pembukuan, jadi kalau misalnya ketemu kadang-kadang saya juga sungkan.
Nggak penting. To the point aja.
Kamu nyuruh nenek kamu untuk datang ke rumah saya.
Hah? Nenek? Nenek datang ke rumah ibu.
Oh, pantas nenek saya itu pernah nanya alamat Pak Barata.
Ternyata dia jadi datang sana.
Urusan rumah kamu itu udah selesai sama saya.
Saya udah bayar uang ganti ruginya ke kamu.
Harusnya kamu tuh bersyukur. Jadi tolong, kalau sekali lagi nenek kamu masih datang ke rumah saya, kamu yang akan saya pecat.
Oh, kebetulan Bu. Saya juga memang mau mengundurkan diri.
Dan sebelum saya meninggalkan ruangan ini, saya mau mengatakan.
Jadi orang jangan terlalu sombong. Tunggu, Tuhan nanti akan membalas.
Aku kerjain dia.
Jadwal makin ketat, makanan gak enak.
Kalau begini caranya, umurku bukan makin panjang, makin pendek.
Percuma jadi orang kaya. Makan ini, makan itu nggak boleh.
Masa dia nggak mau saya bayar pakai kartu kredit?
Onde mande, Pak. Restoran iko cuma menerima cash money.
Indak menerima kartu kredit macam iko.
Kalau begitu saya pulang dulu. Nanti saya kembali lagi.
Oh, tidak bisa. Kalau begitu, berarti Bapak ingin menipu kami.
Sudah terlalu banyak orang-orang macam Bapak yang cuma ingin makan enak, tapi tidak namun membayar.
Jadi maunya apa?
Kamu nggak tahu siapa saya?